Siapa yang tidak tergiur dengan jajanan tradisional?
Kalau saya, rasanya ingin melahap semuanya.
Eits, tunggu dulu.
Jajanan pasar sekarang sudah ada yang naik kelas loh.
Kayak anak sekolah ya.
Dikatakan naik kelas karena penataan dan kemasan dipoles sedemikian rupa.
Hingga menjadi semakin enak dipandang.
Dengan kreasi pembuatnya, jajanan pasar yang tadinya terlihat biasa.
Menambah nilai estetika dan memberi kesan lebih higienis.
Oke, posisinya harus seperti ini.
Ya, jadi kita sengaja memang susunnya itu harus rapih.
Karena kan ini buat sajian cantik hampers.
Nah, jadi kita harus nyusunnya juga harus careful, harus rapih.
Nah, untuk bisa mempercantik tampilannya.
Tak hanya modal tampang, soal rasa tetap menjadi andalan.
Sebab pembeli sudah lebih jeli memilih jajanan dengan kualitas rasa dan rupa yang saling melengkapi.
Sekali lahap langsung ludes.
Tapi jangan salah, proses pembuatan jajanan pasar ini tak seinstan saat mencicipinya.
Kudapan dengan bahan dasar santan umumnya mudah basi.

Proses pembuatannya harus teliti.

Dan dari segi kebersihan, karena kebersihan itu juga pengaruh ke higienisnya ya.
Jadi kalau misalnya tangan kita kurang bersih gitu pas lagi memegang kuenya.
Terus barang-barang yang kita pakai juga nggak bersih, itu pengaruh gitu ke kuenya.
Dan itu yang kita jaga, jadi higienis dan maintenance kuenya.
Menjaga cita rasa otentik tapi tetap menarik.
Pembuat harus berkutat dengan detail jajanan yang ringkih.
Namun harus sampai di tangan pembeli dalam keadaan cantik.
Jadi nggak sembarang naik kelas atau sekadar gengsi.
Ada sejumlah aspek yang dipenuhi pembuat.
Sehingga memberi nilai tambah pada jajanan tradisional.
Roni Satria, Septiadi Pradana, Jakarta.